Panggung musik anak muda urban yang biasanya menampilkan genre-genre arus utama industri musik.
Kini turut dihiasi oleh kasidah.
Ya, beberapa waktu lalu grup Kasidah Nasidaria turut hadir di gelaran Synchronize Festival.
Membawakan total 3 lagu andalan dan satu instrumental.
Nasidaria sukses membuat pengunjung ikut bergoyang.
Pengalaman ini memberikan kesan tersendiri bagi grup asal Semarang yang beranggotakan 12 personel ini.
Hadir di panggung Synchronize Fest. Ada apa yang pengalaman apa yang dirasakan?
Kalau seperti ini kita juga senang kenapa anak muda zaman sekarang kok masih suka dengan kasidah seperti ini.
Alhamdulillah, kita bersyukur.
Aja.
Musik kasidah yang berasal dari Persia memang salah satu genre arkais.
Nasida Ria pun punya sejarah panjang di dunia musik tanah air.
Dibangun sejak 1975 sampai sekarang masih langgeng.
Apa sih yang jadi rahasia Nasida Ria bisa bertahan sampai 4 dekade?
Ya, kita menjaga kerukunan, saling toleransi dan tenggang rasa.
Juga kita saling tahu karakter masing-masing.
Jadi kita yang tertua harus bisa mengemong yang muda, yang muda harus bisa menghargai yang tua.
Kita sudah menyiapkan untuk regenerasi terus.
Sampai sekarang masih terus mencari untuk regenerasinya.
Jadi Nasida Ria tidak akan bisa hilang.
Untuk yang muda-muda nih, kenapa sih milih Kosidahan?
Senang ya, dari lirik-liriknya itu aja bagus sekali.
Karena syairnya juga dakwah, jadinya kita juga kalau melihat kehidupan kita.
Oh sama nih, sama ada dakwahnya, ada nasihat-nasihatnya.
Jadi kita bisa selalu benar insya Allah.
Misi dakwah memang jadi tujuan utama grup bentukan Haji Muhammad Zain dan Haja Mudrikah Zain.
Yang hadir dengan identitas keislaman ini.
Namun, mereka punya formula yang berbeda.
Awas racun transparan.
Lagu-lagu ciptaan Kiai Haji Bukhori Masruri yang mereka bawakan bukan hanya berisi nasihat.
Melainkan juga isu global seperti lingkungan hidup, perdamaian, hingga teknologi yang bernada futuristik.
Tahun 2000 itu rilisnya masih tahun 85.
Itu waktu itu masih perkiraan nanti di tahun 2000 ini akan terjadi seperti ini.
Misalkan kayak gitu.
Ada juga racun.
Transparan ada.
Itu kan dengan kemajuan teknologi sehingga baik buruk semua bisa dilihat lewat teknologi.
Genre musik memang terus berkembang.
Namun, Nasidaria telah membuktikan musik kasidah sanggup melintasi zaman jika diracik juga sesuai zaman.
Seperti lagu perdamaian yang satu ini.
Banyak yang cinta damai, tapi perang semakin ramai.
Kinanti Munggareni, Jakarta.

Bingung, bingung ku memikirnya.
Terima kasih.